Tarif kereta cepat Jakarta-Bandung masih belum ketuk palu.
Namun PT KCIC sebagai operator telah mengajukan saran kisaran harga untuk dijadikan pertimbangan bagi pemerintah.
Dan berikut kita simak sama-sama laporan khas redaksi.
Indonesia kembali memiliki moda transportasi umum baru.
Dengan kereta cepat ini, masyarakat bisa menempuh Jakarta-Bandung dengan waktu yang sangat cepat.
Ya, kereta cepat yang melaju hingga 350 km ini membuat perjalanan Jakarta-Bandung dan sebaliknya dapat ditempuh dalam durasi 40 menit saja.
Nah, biasanya nih kalau ada hal-hal yang baru, orang itu selalu penasaran sama harganya, termasuk kereta cepat Jakarta Bandung ini.
Meskipun belum ketuk palu, tapi pihak KCIC sendiri sudah menyarankan agar tarif tiketnya berkisar Rp250.000.
Hingga Rp350.000 untuk kelas ekonominya.
PT KCIC melalui General Manager Sekretarinya Eva Hairunisa menyatakan ada sejumlah pertimbangan saat mengajukan besaran tarif ini.
Salah satu faktor yang menjadi pertimbangan adalah penghitungan biaya operasional.
Tarif awal ini juga komposisinya penghitungan tarif itu banyak ya.
Kita sudah melakukan berdasarkan survei ATP WTP juga dari studi Polar UI.
Kemudian juga tentunya dengan penghitungan biaya operasional.
Nah, ini untuk pengajuan di awal, tarif itu besarannya berkisar di antara 250.000 sampai dengan 350.000 untuk awal. Seperti.
Nah, ini nanti kita lihat persetujuan resmi terakhirnya seperti apa.
Nanti akan kita umumkan kepada masyarakat.
Terkait tarif, pengamat transportasi sekaligus analis transportasi perkereta apian Masyarakat Transportasi Indonesia atau MTI Aditya Dwi Laksana menyatakan.
Tarif yang diusulkan kurang kompetitif.
Mengingat jarak antara Jakarta Bandung.
Yang masih di bawah 200 km.
Tarif ini masih kurang menarik bagi daya beli masyarakat.
Aditya menambahkan transportasi yang menawarkan kecepatan perjalanan lebih efektif jika dibuat untuk jarak di atas 800 km.
Karena kalau di bawah 200 km, dia masih bersaing ketat dengan angkutan jalan yang berbasis jalan tol.
Tapi kalau di atas 800 kilo, dia akan bersaing ketat dengan angkutan penerbangan.
Bahwa itu memang nilai terendah yang bisa ditawarkan oleh KCIC.
Hanya kalau ini sebetulnya lebih berlaku untuk mereka yang bertransportasi atau bermobilitas secara individu ataupun mungkin dibiayai kedinasan.
Karena kalau 300 ribu keluarga 4 orang ya Mbak ya.
Kali 4 sudah 1,2 juta.
Mungkin mereka akan berpikir, oh tetap mending menggunakan kendaraan pribadi daripada menggunakan kereta cepat.
Lantas, bagaimana tanggapan masyarakat terkait harga yang telah diusulkan ini?
Ya, tapi worth it kan?
Maksudnya lo misalnya ada orang doing business gitu atau pengusaha yang harus cepat bolak-balik, ya nggak masalah dong.
Kan. Kalau budget kita nggak nyampe ke situ ya berarti lo pilih.
Ya ini kan cuma salah satu alternatif perjalanan kita ke Bandung kan.
Kalau pas awal-awal sih sebenarnya ya jangan segitu dulu lah.
Maksudnya harga di bawah.
Situ di bawah dari harga promo.
Harga ini harus ada promonya dulu supaya untuk yang belum menikmati bisa menikmati.
Pokoknya ya sekitar jangan sampai 200.
Pantas lah ya, pantas banget untuk harga 250.000 sampai 300.
Karena kan kita anggapannya beli waktu ya.
Dengan urgensi yang misalnya kepepet banget nih, mungkin saya bakal naik kereta ini.
Peresmian kereta cepat akan dilaksanakan pada 1 Oktober 2020.
Nantinya setelah diresmikan, kereta cepat Jakarta-Bandung akan menambah jumlah perjalanannya secara bertahap.
Mulai dari 20 perjalanan per hari naik menjadi 40 perjalanan hingga mencapai 68 perjalanan perharinya.
Tim Liputan CNN Indonesia.